Sementara media cetak menjadi sumber berita paling tidak populer.
Namun, pilihan ini dapat disesuaikan dengan selera.
Nah, untuk mengakomodir itu tentunya tidak hanya melalui pendidikan keluar ke Korea Selatan.
Jadi kalau jumlah kasusnya pada gelombang keempat ini ya.
Mereka udah nonton jauh-jauh, bener-bener alumni-alumni gue.
Apa namanya, kegiatan-kegiatan keagamaan yang tidak sesuai dengan.